Mantan Kadif Propam Polri Ferdy Sambo membenarkan dirinya pernah memeriksa mantan anggota Polri Ismail Bolong dan Kepala Bareskrim Komjen Agus Andrianto.
Keduanya diduga terlibat dalam kasus setoran tambang batubara ilegal di Kalimantan Timur yang melibatkan pejabat tinggi Polri.
Ketika dimintai konfirmasi saat sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Selasa siang.
Sambo mengaku telah menyampaikan laporan hasil penyelidikan Ismail Bolong dan Kepala Bareskrim secara resmi kepada pimpinan Polri.
Sebelumnya, beredar dokumen Propam tentang laporan hasil pemeriksaan Ismail Bolong terkait dengan aktivitas pertambangan ilegal.
Dokumen itu memuat tanda tangan Sambo yang saat itu masih menjabat Kadif Propampori.
Sempat juga beredar video yang memperlihatkan Ismail Bolong yang menyebut secara rutin mengirim setoran kepada petinggi.
Polri hasil pertambangan ilegal di Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Sementara itu, keberadaan Ismail Bolong hingga kini tidak diketahui setelah video tersebut menjadi viral.